Sejak 2 hari ini, banjirop air laut melanda ratusan pemukiman warga di Kabupaten Probolinggo.
Ketinggian air yang mencapai 1 meter membuat aktivitas warga terganggu.
Sementara banjirop di Lumajang membuat puluhan hektar tanaman padi terendam air laut.
Banjirop akibat air pasang laut merendam ratusan rumah di tiga desa di Kecamatan Kraksaan, Probolinggo.
Akibatnya jalan desa dan ratusan rumah tergenang air laut setinggi 60 sampai hampir 1 meter.
Air juga masuk ke dalam musola yang biasa digunakan warga beribadah saat Ramadan ini.
Warga kemudian bergotong royong membersihkan musola agar bisa digunakan kembali.
Selain mengganggu aktivitas warga, kotornya air laut membuat warga banyak terserang penyakit gatal-gatal.
Warga menduga banjirop ini terjadi akibat tanggul yang jebol karena dihantam ombak sejak beberapa hari yang lalu.
Satu bulan kadang-kadang 3 kali. Banjir. Iya. Banjir apa ini? Banjir air laut itu, Dek. Rob. Iya. Bu, ini kan airnya kotor. Kotor, Dek, banyak kumannya, Dek.
Gatal-gatal, kena tusuk air itu.
Sementara banjirop akibat gelombang pasang yang menerjang perairan pantai Watu Pecak di Lumajang.
Mengakibatkan puluhan hektare tanaman padi terendam air laut.
Selain membusuk, beberapa tanaman padi juga rontok.
Untuk menghindari kerugian semakin bertambah, petani terpaksa memanen lebih awal padi mereka.
Meskipun saat ini kondisi padinya masih hijau dan belum siap panen.
Dengan kondisi normal, dua petak sawah petani mampu menghasilkan 20 karung padi.
Tetapi sekarang karena dipanen lebih awal hanya mampu menghasilkan paling banyak 5 karung saja.
Biasanya dapat 20 karung.
dua puluh karung dua peta ini pak ya
Sekarang dapat berapa ini, Pak?
Sekarang sekitar dapat.
Baru udah beli.
Warga berharap pemerintah segera membangun tanggul penahan ombak.
Agar bisa memecah ombak, tidak langsung menghantam pemukiman dan juga lahan pertanian milik warga.